Seorang pesepeda motor berpegangan pada tiang jembatan setinggi sekitar 50 meter. Nyawa, Mas, hati-hati, Mas. Aduh.
Saat terjebak di jembatan lintasan KRL jurusan Jakarta Nambo.
Di atas Sungai Tapos, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sementara sepeda motornya dimiringkan pada bibir rel.
Aksi ini ia lakukan untuk menyelamatkan diri agar tidak tertabrak kereta yang melintas.
Video kejadian ini pun viral di media sosial.
Pada Minggu sore, petugas KAI langsung mengecek lokasi.
Guna memastikan kondisi rel dan menjaga pemotor lain agar tidak menerobos lintasan kereta.
Sejumlah warga di sekitar lokasi mengakui peristiwa serupa sudah sering terjadi.

Dari ke mana mau ke mana? Terus kondangan mau pulang.
Rumahnya di mana, Pak?
Oh, dari Cibinong ke Keranggan ya Pak ya? Iya. Oh.
Menurut warga, banyak pesepeda motor hingga pejalan kaki yang nekat menerobos jalur kereta.
Untuk mempercepat jarak tempuh antar desa.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.